Masih mengenai keamanan Timur Tengah,
Di mana TNI Angkatan Laut kembali menurunkan pasukan perdamaian ke Libanon.
Keberangkatan Satuan Tugas Maritim TNI Kontingen Garuda dengan KRI Usman Harun 359.
Dilepas oleh Panglima Komando Armada RI Kawasan Timur.
Dan pasukan ini akan melaksanakan misi perdamaian dunia selama 1 tahun di Libanon.
Kapal Perang Republik Indonesia Usman Harun 351.
Dipercaya menjalankan misi perdamaian dunia di Libanon.
Yang tergabung dalam Satuan Tugas Maritim TNI Kongga 28J UNIFIL tahun 2017.
Misi perdamaian dunia ke Libanon ke-8 kalinya ini berjumlah 110 orang prajurit.
Dikomandani oleh KRI Kolonel Laut Alan Dahlan.
KRI Usman Harun 359 menggantikan KRI Bung Tomo 3.
Yang saat ini masih menjalankan tugas sejak tahun
terlihat suasana haru terasa saat keluarga melepas kepergian para prajurit bertugas dalam waktu lama

Pengiriman pasukan perdamaian ini merupakan salah satu tugas negara yang harus dijalani prajurit.